6,3 triliun untuk kebutuhan tersebut merupakan revenue yang diterima langsung oleh perguruan tinggi. Jadi BLU dananya kita masukkan dan itu di.
Gunakan sendiri oleh perguruan tinggi, termasuk di dalamnya yang berasal dari masyarakat. Berikutnya, terkait dengan program-program pendidikan tinggi khususnya untuk
Lebih. Kemudian di pasal 17-nya ini juga diberikan juga bahwa ini mahasiswa yang mungkin barangkali secara penempatan kelas UKT-nya tidak tepat, itu bisa dilakukan pengajuan.
Menetapkan UKT yang baru, maka ini juga berlaku untuk mahasiswa baru. Tidak ada perubahan UKT bagi mahasiswa yang sedang menempuh pendidikan. Ini yang perlu dipertegas bahwa

Tentu dari Komisi 10, setidaknya kami sudah menyiapkan beberapa tindak lanjut akan permasalahan ini. Pertama, tentu kami akan terus melakukan komunikasi secara intensif.
karena yang menentukan kepala sekolah
Alokasi anggaran yang kita sediakan tahun ini sampai hampir 14 triliun rupiah. Kemudian siapa yang berhak menerima, seperti yang Bapak Ibu sampaikan.
Tadi pemegang KIP Dikmen itu mendapatkan prioritas tertinggi. Artinya mereka yang sudah mendapatkan beasiswa waktu SMA, SMK, dan MA ketika masuk.
Tidak akan berdampak bagi klasifikasi UKT di tingkat-tingkat rendah. Yang hanya akan berdampak adalah untuk tingkat menengah dan tingkat atas, di mana tingkat atas itu relatif proporsinya sangat kecil.
Jadi ini bagian daripada kebijakan afirmasi kita. Tapi tetap saja kami mendengar semua masukan dari Komisi 10, kami mendengar semua masukan dari mahasiswa, dan kami akan terus memonitor untuk memastikan
Tetapi pelaksanaan implementasi di lapangan ini yang mungkin tidak seperti yang dijelaskan itu gitu. Nah, sehingga ketika kami melakukan identifikasi ini, kita melihat juga ada beberapa yang berkaitan dengan
itu adalah satu itu ponakan saya
Standar biaya itu harus sama, jadi tidak di sana mewah, di sini malah kekurangan gitu. Itu cukup.
Kemudian suruh koordinasi sama dinas, buat apa? Kalau memang itu juga kebanyakan ada kepentingan politik juga. Nah, menurut saya ini harus saya sampaikan. Karena sampai sekarang pun akun kami juga belum dibuka-buka oleh Kementerian.
Yang pertama yang ingin saya sampaikan adalah bahwa kita seharusnya bangga.
Animo masuk ke perguruan tinggi itu semakin lama semakin meningkat.
Ini menunjukkan mudah-mudahan semakin ke depan jumlah lulusan perguruan tinggi kita itu semakin besar.
Karena sekarang 62% itu didominasi oleh lulusan SMP.
Kita tahu lulusan SMP dalam tanda petik.
Itu masih menjadi beban kita.
Kalau kita angkat sedikit menjadi 12 tahun lulusan SMA.
Maka lulusan SMA itu kita harapkan bisa menyelesaikan hanya dirinya sendiri.
Tapi ketika mereka lulus perguruan tinggi menjadi sarjana.
Kita berharap mereka bisa menjadi orang-orang yang bisa.
Memberdayakan, mengangkat harkat keluarganya, syukur masyarakatnya, bahkan bisa bangsa dan negaranya.
Perguruan pendidikan tinggi ini menjadi sesuatu yang sangat penting buat kita support.
Karena akan memberikan dampak yang sangat luar biasa.
Akan mengurangi banyak sekali beban-beban kita sebagai negara dan bangsa.
Karena lulusan perguruan tinggi ini pasti akan menjadi orang-orang yang hebat.
Sehingga kita bersepakatlah bahwa political will harus kuat.
Baik kita DPR RI maupun pemerintah.
Untuk terus-menerus memberikan pelayanan dan support yang luar biasa bagi pendidikan kita, khususnya pendidikan tinggi.
Sehingga ketika kemudian pemerintah kita semua merumuskan peraturan-peraturannya.
Seperti yang tadi sudah ditayangkan.
Baik itu Undang-Undang 12 tahun 2012 tentang pendidikan tinggi.
Maupun kemudian PP.
Dalam konteks kita membahas kasus biayaan pendidikan, khususnya UKT.
Ternyata peraturan-peraturan tersebut sudah memberikan payung hukum yang
Sangat memadai, yang sangat cukup.
Artinya kalau konsisten saja antara peraturan perundang-undangan dengan apa yang dilakukan di bawah.
Dilakukan oleh para pimpinan perguruan tinggi negeri.
Atau perguruan tinggi pada umumnya, mudah-mudahan tidak ada kasus-kasus yang membuat kita menjadi pusing dan gaduh seperti ini.
Kita melihat khususnya di tahun ini terjadi kegaduhan yang perlu kita dengarkan bersama.
Dan kemarin kita menerima kedatangan adik-adik mahasiswa dari berbagai macam perguruan tinggi.
Terutama dalam konteks UKT tahun ini.
Jadi kalau kita lihat atau kita rujuk apa yang disampaikan oleh adik-adik mahasiswa ini,
Ada lonjakan yang sangat luar biasa.
Sampai 4 atau 5 kali lipat UKT dari 2023 ke 2025.
Mereka kemarin menyampaikan fakta.
Yang 2023 misalnya UKT level 4, 5, 6, kalau level 1, 2 relatif tidak naik ya, 500 atau 1 juta.
Tapi ketika sudah level 3, 4, 5, 6 itu kenaikannya sangat luar biasa.
Dari 2.200.000 misalnya menjadi 6 juta.
Dari 3.800.000 menjadi 9 juta.
Dari 4.400.000 menjadi 12 juta setengah.
Dari 5 juta menjadi 14 juta.
Dari 5.600.000 menjadi 17 juta setengah.
Oleh karena itu barangkali bagaimana kita berupaya agar apa yang sudah dituangkan di dalam undang-undang maupun peraturan menteri.
Itu benar-benar dijadikan payung, dijadikan referensi kebijakan untuk diterapkan.
Tadi kan sudah dijelaskan luar biasa.
Hanya saja mungkin ada celah ya, khususnya kepada PT BNH.
Saya kutipkan pasal 8 ya dari Permendikbud 2 2000.
Penetapan tarif UKT sebagaimana dimaksud dalam pasal 6 dan pasal 7.
Dilakukan setelah ya, berkonsultasi dengan kementerian bagi PTN badan hukum.
Dan mendapat persetujuan dari kementerian bagi PTN selain PTN badan hukum.
Konsultasi dan pemberian persetujuan sebagaimana dimaksud pada ayat 1.
Dilakukan melalui Direktorat Jenderal dan seterusnya dan seterusnya.
Nah, barangkali inilah celah, terutama khususnya di tahun ini.
Bahwa apa yang diarahkan oleh Permendikbud ini hanya sebatas konsultasi.
Mungkin ditafsirkan atau dimanfaatkan oleh PTNBH.
Iya, konsultasi ini kan tidak wajib.
Artinya ketika mereka menerapkan UKT baru di tahun 2020.
Ya mereka terapkan seperti yang terjadi di beberapa universitas atau perguruan tinggi.
Nah, ini yang barangkali perlu kita berikan semacam perhatian.
Terutama dari kalangan masyarakat.
Kalau kita belah tiga, masyarakat itu kan ada yang memang benar-benar tidak mampu.
Ada yang sangat mampu, ya, dan kemudian ada yang di tengah-tengah.
Nah, mungkin yang banyak keberatan adalah mereka yang di tengah-tengah ini.
Mereka tidak disebutkan sebagai orang tua.
Berkemampuan tinggi, tapi juga mereka bukan rendah-rendah amat gitu.
Nah, sehingga maksud saya perlu harus lebih bijak lagi.
Bagaimana kemudian kita mencoba untuk mengawal.
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Menteri.
Agar UKT yang diterapkan di tahun 2024 ini.
Itu benar-benar dilakukan pengontrolan, pengawalan.
Agar kemudian bisa lebih bijak lagi.
Intinya adalah kita inginkan sekali lagi bahwa adik-adik mahasiswa.
Diberikan kesempatan yang seluas-luasnya untuk bisa masuk ke perguruan tinggi.
Dan kita semua memahami bahwa perguruan tinggi yang bermutu itu pasti memerlukan biaya yang mahal.
Tinggal siapa yang kemudian membiayai pendidikan tersebut.
Ini yang menjadi persoalan kita.
Nah, dalam hal inilah kemudian kita
Berbicara mengenai apa yang tadi juga sudah disampaikan oleh rekan saya sebelumnya.
Alokasi anggaran 20% pendidikan nasional ini sudah sangat luar biasa memadai ya.
Ketika alokasi sekian triliun diberikan kepada kementerian dan lembaga lain.
Saya menganggapnya ini seperti ada satu piring kue yang enak gitu.
Lalu seperti diperebutkan oleh berbagai kementerian lembaga gitu.
Ramai-ramai kemudian mencoba mengajukan program yang terkait dengan fungsi pendidikan.
Semua kementerian lembaga pasti punya program-program yang didefinisikan sebagai fungsi pendidikan.
Padahal kita mengerti bahwa alokasi 20% pendidikan.

Kalau untuk Kementerian Agama relevan.
Karena mereka menyelenggarakan sekolah juga gitu.
Sehingga saya sangat mendukung tadi apa yang disampaikan oleh rekan saya.
Kita berharap ke depan.
Ini benar-benar dikawal.
Dan kita sepakat mudah-mudahan Kemendikbud menjadi leading sector.
Sesuai dengan PP yang sudah diterbitkan tetapi belum digunakan.
Termasuk juga transfer ke daerah ya.
Kontrolnya, pengawalannya akan lebih sulit lagi.
Luar biasa. Tetapi pada kenyataannya
Saya keliling di dapil sudah 4 tahun.
Terakhir kemarin saya baru.
Cibinong, nggak jauh dari Jakarta.
Dan prasarana sangat tidak layak.
Di situ ada 500-600 anak-anak SD.
Tahun mereka berada di sana.
Mudah-mudahan di panja pembiayaan pendidikan.
Kita dalami lagi, mudah-mudahan.
Benar-benar bisa efektif untuk memajukan.
Mas Menteri meninggalkan ruangan.
Dan terakhir Pak Prof. Jainuddin.
Pertama terkait dengan urusan.
Sudah kita bahas dan kita jelaskan.
Dari adik-adik mahasiswa.
Kita sama-sama memberikan penghargaan.
Kepada adik-adik mahasiswa.
Dan tidak bukan adalah membela.
Dan aspirasinya itu diserap.
Itu bisa menimbulkan kesalahpahaman.
Ini kan kalau rektorat ini kan rata-rata S3 semua ya.
Sehingga banyak sekali PTN-PTN.
Apakah memang tidak ada sosialisasinya?
Kekisruhan seperti yang terjadi sekarang ini.
Kalau memang nanti dalam konteks.
Akan memberikan jawaban terkait dengan.
Agar permen ini dicabut.
Kok bisa sampai rektorat ini?
Terutama rektor dan jajarannya.
Di dalam terutama yang PTNBH ya.
Karena mereka sudah berbadan hukum gitu ya.
Universitasnya itu hanya dari UKT.
Ini kita bicara tentang seorang rektor.
Menjadi CEO dari universitas.
Yang menjadi KPI mereka ketika mereka.
Sudah mengemban berbadan hukum.
Pihak rektoratnya juga harus dievaluasi.
Kita bicara tentang UKT dan IP.
Saya harus menggarisbawahi kepada Pak Dirjen yang baru ini juga ya.
Pak Fahmi sudah banyak merangkum terkait dengan hal itu.
Ini disampaikan kepada kami oleh adik-adik mahasiswa.
Calon mahasiswa baru dengan gaji orang tua 2 juta.
Dan mereka beranggapan bahwa.
Artinya ini kan penerjemahan dari
Yang korbannya adalah adik-adik mahasiswa.
Inilah yang harus kita sadari sama-sama.
Kemudian mereka mengatakan bahwa
Ada 50 mahasiswa yang tadi mimpi.
Mereka S berapa, ini bahasanya pakai bahasa apa gitu.
Saya baca permennya, saya aja paham gitu loh.
Artinya apa yang mau saya sampaikan?
Ternyata kita juga banyak berkomunikasi.
Kalau tadi Pak Fahmi mengklasifikasikan tiga.
Betul-betul kalau mereka menyampaikan saya, Mas Menteri.
Mereka selalu mengatakan, saya mau kuliah.
Orang tua saya, dan keluarga saya.
Itu betul-betul bukan untuk meningkatkan.
Keluarga orang tua mereka.
Dengan kita-kita, kalau kita-kita kan semuanya.
Menaruh harapan yang sangat besar.
Untuk itu juga saya minta.
PTN menurut saya perlu diawasi.
UKT bagi calon mahasiswa.
Satu minggu agar hasil banding bisa.
Segera diketahui. Ini masukan dari
Sebelum acara ini saya banyak menyerap aspirasi.
Terhadap hasil banding UKT ini.
Prosentase tertentu agar orang tua.
Mahasiswa baru bisa tetap melakukan.
Pimpinan, saya minta waktu sedikit lagi terkait dengan
Terkait dengan penerapan aspirasi KIPK dan memperjuangkan beasiswa agar anak-anak bisa berkuliah secara gratis dan mendapat uang kehidupan setiap semesternya dan.
Saya ingin menambahkan terkait dengan kesalahpahaman yang disampaikan oleh oknum dari staf pimpinan Mas Menteri waktu itu. Saya sebenarnya mengharapkan dari pihak
awal semester itukan agustus dan februari
Aspirasi, menyalurkan aspirasi, itu semua ada dasar hukumnya. Bukan suka-sukanya dan lain sebagainya. Mohon yang begini-begini menurut saya harus cepat dihandle, karena pemerintah ini kan satu tarikan nafas ya. Kita aja yang ada di sini punya.
9 ketua umum kompak-kompak semuanya, apalagi cuma punya satu pimpinan presiden gitu kan ya, harusnya cepat dihandle.
KIPK ini segala macam dan lain sebagainya. Tapi kenyataan itu terkait dengan hedonisme dari oknum-oknum penerima KIPK yang menggunakan barang-barang fancy, menurut saya ini harus ada pengawasan ketat.
Dari pihak kementerian. Harus ada monitoring dan
Dari pihak kampus ke kementerian. Nah ini saya titip kepada Saudara Dirjen dan juga tentunya Mas Menteri, aspirasi yang disampaikan dari masyarakat yang ada di dapil kami.
Sekali lagi terima kasih pimpinan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.
Terima kasih Pak Putra. Memang terkait KIP kuliah ini kita sering ditanyakan apa benar ya, apalagi yang bicara staf sus presiden.
Padahal yang menyalurkan itu paling banyak yang reguler, yang dari LLDikti, mestinya itu dipertanyakan juga.
Baik, Pak Jainuddin, mohon agak percepat.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pimpinan Komisi 10, rekan-rekan anggota Komisi 10 yang saya hormati.
Dan saya banggakan Mas Menteri beserta seluruh jajaran.
Saya memang masih ingin meminta apa yang disampaikan oleh Komisi.
Melalui lapsing ketika menerima masih BEM itu.
Untuk meninjau Permendikbud nomor 2 tahun 2020.
Saya kira rekomendasi Komisi 10 itu perlu dilakukan.
Jadi kami ingin Kemendikbud meninjau kembali sekali lagi Permendikbud nomor 2 tahun 2024 itu.
Pangkal munculnya kegaduhan berkaitan dengan pembiayaan pendidikan khususnya mengenai IP dan UKT.
Memang kalau membaca mengikuti laporan Pak Dirjen tadi.
Ini kalau memang benar benar dilaksanakan, saya kira baik baik saja.
Seperti yang tadi disampaikan oleh pimpinan.
Dari Mas Menteri dan jajaran Pak Dirjen.
Sepertinya baik-baik saja bahwa Permendikbud nomor 2 tahun 2024 itu.
Kelompok-kelompok UKT untuk mengakomodasi keragaman latar belakang ekonomi.
Menempatkan mahasiswa pada kelompok UKT sesuai dengan kemampuan ekonominya.
Dan jika pimpinan PTN menetapkan UKT baru, maka berlaku bagi mahasiswa baru.
Tidak ada perubahan UKT bagi mahasiswa yang sedang menempuh pendidikan.
Tapi mengapa di lapangan tidak terjadi seperti itu?
Misalnya kemudian ternyata kenaikan UKT itu bukan dijelaskan.
Diumumkan ketika sebelum penerimaan mahasiswa.
Kenaikan UKT di beberapa kampus diumumkan setelah diterima.
Memang golongan satu atau apa namanya kelompok 1 dan 2 UKT itu sangat kecil dan diwajibkan 20%.
Tetapi di IP-nya itu ada kenaikan kelompok 1 dari yang semula misalnya di UNS itu 8 sampai 10 juta.
Yang sekarang ditetapkan menjadi 10 juta.
Kemudian yang kelompok 2 itu 12 sampai 14 juta.
Nah, oleh karena itu di sinilah menurut saya perlu ada peninjauan.
Permendikbud Ristek yang sudah dibuat.
Sehingga kenapa kemudian interpretasi di lapangan oleh pimpinan-pimpinan PTN.
Itu kemudian justru menimbulkan kegaduhan.
Mandatori undang-undang biaya pendidikan, anggaran pendidikan 20%.
Ini memang menurut kami harus ada satu solusi.
Bahwa anggaran yang dialokasikan kepada pendidikan tinggi di kementerian dan lembaga.
Tidak ada koordinasi terpusat.
Mengenai anggaran pendidikan pada kementerian dan lembaga.
Maupun dalam pengawasan dari DPR RI.
Jadi anggaran 5%, 32 triliun.
Tidak ada koordinasi yang terpusat.
Tahun 2022 tentang perguruan tinggi kementerian lain.
Atau lembaga pemerintah non kementerian.
PTKL harus teknis, spesifik, dan tidak tumpang tindih, dan seterusnya.
Standar biaya PTKL harus mengikuti standar biaya Kemendikbudristek.
Tetapi Kemendikbudristek tidak punya kemampuan untuk melakukan koordinasi.
Itu memang sudah wajar apa belum?
Saya kira ini perlu ada satu mekanisme untuk menemukan.
Peluang kita melakukan evaluasi terhadap.
Standar biaya yang dikeluarkan oleh.
Dalam penyelenggaraan perguruan tinggi ini.
Saya kira ini perlu ada apa namanya.
Ya, kita usulkanlah komisi untuk.
Saya kira ini perlu pansus ini ya.
Kalau melibatkan beberapa lembaga lain.
Untuk supaya kita kemudian bisa ikut mengevaluasi.
Distribusi dana yang 20% mandatori.
Undang-undang tentang biaya pendidikan di negara kita ini.
Ini karena yang minta adalah pimpinan koalisi masa depan kita, baik.
Silakan Pak Calon Menteri Pendidikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati pimpinan dan anggota Komisi 10.
Saya hanya akan sedikit memberikan narasi saja.
Bahwa kami cukup prihatin.
Dengan yang terjadi di luar terkait dengan UKT.
Apalagi setelah adanya penjelasan dari Prof. Sama Cici ya.
Prof. Cici yang menyampaikan bahwa.
Kuliah itu merupakan pendidikan yang tersier.
Nah, saya melihat dari data yang ada bahwa
Sebetulnya program dari kementerian ini sangat bagus.
Meningkatkan minat masyarakat untuk menempuh sampai pendidikan tinggi.
Bahkan tadi Bu Sekjen menyampaikan sekarang anggaran UKT itu 13,9 triliun.
Naik terus dari 2020.
Tetapi kemudian masih dianggap sebagai tersier.
Nah, ini menurut saya kontraproduktif dengan apa yang menjadi keinginan kita bersama.
Jadi kalau kita lihat bahwa lulusan SMA kita sudah cukup tinggi.
Kalau kemudian kita sambung dengan KIPK ini akan menjadi sangat bagus.
Kita termasuk negara di ASEAN nomor 5 kalau tidak salah.
Pendidikan tingginya itu masih nomor 5 di ASEAN.
Artinya apa? Bahwa ini sudah tidak mungkin lagi kita kemudian menganggap bahwa pendidikan tinggi ini adalah sebuah pilihan.
Kedua, kami berharap bahwa terkait dengan tadi disampaikan teman-teman banyak.
Tetapi saya ingin menyampaikan berarti betul bahwa.
Surat Permendikbud nomor 2 itu karena mendapat persetujuan dari kementerian.
Baru kemudian PTNBH ini berani melaksanakan.
Ini saya sampaikan bahwa berarti terkait dengan kenaikan ini adalah sepengetahuan dan disetujui oleh kementerian.
Yang ketiga, Pak Menteri.
Kita ingin bahwa Permendikbud ini dalam waktu yang sesingkat-singkatnya.
Untuk kemudian direvisi supaya tidak berimbas kepada pada saat penerimaan mahasiswa baru.
Kita saat ini sedang membahas panja pembiayaan pendidikan.
Dan kita nanti mungkin izin pimpinan kita harus menyampaikan rekomendasi ya.
Panja ini dibentuk atas masukan kita semua.
Teman-teman semua dari dapil yang berbeda-beda.
Terkait dengan puncaknya adalah terkait dengan UKT ini.
Dan kita berharap ini menjadi pertimbangan.
Yang terakhir saya termasuk adalah program salah satu mantan ya.
Kuliah di salah satu perguruan tinggi di Jakarta Selatan.
Biayanya sangat murah, hanya 750.000 satu semester.
Maka kampus memberikan kebijakan untuk mencicil.
Nah, di mana kalau tidak kita kosong-kosong saja.
Atau kemudian saya harus buat surat miskin.
Pada saat saya wisuda,
Saya masih hutang 2,5 juta, Pak Menteri.
Di saat itu teman-teman mendapatkan yang lain-lain.
Saya mendapatkan surat tagihan utang. Kira-kira begitu.
Maka saya dari situ 1,5 tahun itu baru bisa nebus ijazah saya.
Bahwa pendidikan tinggi, semakin tinggi kita punya pendidikan,
Maka yang tadi Pak Putra sampaikan.
Bisa mengangkat harkat dan martabat kita.
Keluarga, keluarga besar, termasuk kita semualah masyarakat.
Jadi mohon izin Pak Menteri.
Kita berharap bahwa ini betul-betul kita pikirkan bersamalah. Ya.
Apa yang disampaikan oleh adik-adik mahasiswa ini.
Disebutkan kurun waktu kapan kita bisa menerima revisi Permendikbud itu.
Atau dicabut atau bagaimana?
Yang penting harus ada laporan yang sangat berikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waktunya habis, tapi Mas Menterinya lagi ke toilet.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Kang Dede, Pak Ketua yang saya hormati.
Saya menyampaikan review aja mungkin buat Pak Dirjen Dikti, Prof. Haris.
Jadi kemarin tanggal berapa hari?
Kita menerima BEM SI itu, reviewnya.
Sesungguhnya yang UKT rendah itu tidak protes.
Yang paling banyak protes memang kelas menengah.
Tapi memang ada yang tidak protes.
Tapi karena tidak masuk dalam kategori Pak Dirjen tadi.
Jadi ada rendah, menengah, dan tinggi.
Ada yang ultra tinggi soalnya.
Jadi kan yang tinggi kan sampai UKT 8.
Nah, ini yang 10 sampai 12 ini mereka terkejut.
Jadi ini yang kenapa ada tambahan kelas ini.
Kemudian selanjutnya ini review saja.
Terhadap IPI, memang meskipun ini yang banyak mungkin jalur UM ya.
Itu 20 sampai 30 juta itu sekarang sudah nggak sayup-sayup nyampe.
Sekarang sudah naiknya sampai ratusan juta.
Prodi tertentu bahkan lebih dari 150 juta.
Nah, itu informasi benar atau tidak, kan itu laporan disampaikan ke Komisi 10.
Nah, ini memberikan kesimpulan bahwa
Orang miskin tidak boleh kuliah di prodi tertentu khususnya, yang mahal sekali.
IP ini uang pangkal ya mungkin ya dulu.
Kemudian terhadap isu PTNBH.
Ini kalau memang berdampak, yang datang tidak semuanya dari PTNBH.
Ada hanya satu yang dari PTNBH dan satu swasta.
Yang lain yang bukan berbadan hukum.
Ini kalau PTNBH berdampak ke orang tua.
Ini saran mereka tidak sebaiknya atau tidak usah didorong.
Perguruan tinggi negeri ini menjadi PTNBH.
Karena nanti berdampak ke orang tua atau mahasiswa.
Kemudian yang terakhir memang yang terus menerus disebut itu.
Pernyataan Pak Sesdijen itu, Bu Sesdijen yang apa?
Kebutuhan tersier, pendidikan tinggi ini menjadi kebutuhan tersier.
Karena memang barangkali ini pakai.
Kacamata perguruan tinggi, urusan saja mungkin.
Tetapi kalau secara kan amanat undang-undang dasar dan seterusnya.
Saya juga dapat WA dari beberapa guru besar.
Satu, yang menyampaikan aspirasi ke Komisi 10 kemarin itu.
Itu tadi Mas Putra nyampaikan ada yang sudah dilaporkan ke polisi.
Tapi ini ada yang sudah diancam bidang kemahasiswaan perguruan tinggi negeri.
Ini menurut lewat forum ini tolong untuk menjaga.
Ini kan dampak dari apa namanya MBKM juga.
Jadi menurut kami mereka sudah sangat bagus ini kalau sudah.
Kan sudah baru ini ada tren untuk datangnya ke sini.
Nggak hanya ekstra parlemen di luar.
Ini lebih tertib, lebih ini lebih bagus.
Dan kami lebih senang kalau mereka bergaya begitu sebetulnya.
Dan harus bawa PowerPoint, harus bawa bahan dan sebagainya.
Menurut saya lebih bisa dievaluasi.
Bahkan kami juga meminta kepada pihak perguruan tinggi juga.
Nah, kan yang salah tidak mesti mahasiswa.
APBN kita yang memang belum pro kepada pendidikan secara real gitu.
Sehingga kalau hanya 15% dari 665 kan saya kira sangat tidak proporsional.
Kalau kemudian ini dibiarkan ya akan terus seperti ini.
Nah, oleh karenanya yang kedua.
Jadi ini kami minta perlindungan untuk mungkin di ini.
Mungkin daftar hadirnya ada di sini.
Takut nanti malah takut pada ke sini.
Mereka sudah takut ke sini, nanti malah demo rusak-rusak saya kira.
Kalau berani ke DPR berarti berani membawa.
Ada tulisannya, ada kajiannya, hasil diskusi mereka.
Tetapi anak-anak seperti ini menurut saya perlu dilindungi.
Jadi minta tolong supaya nggak usahlah diancam-ancam.
Dicabut KIP kuliahnya dan sebagainya.
Di rapor 16 Mei juga kemarin.
Bu Menteri menyampaikan 20% APBN 2025 yang akan datang nanti akan naik.
Jadi 708,2 kalau nggak salah saya ingat.
Bahkan mungkin akan turun pagunya.
Kalau memang akan turun nanti akan ini.
Seperti ini, rame seperti ini akan terus saya kira.
Saya kira karena ujungnya kan seperti itu, kita akan hadir, negara ini akan hadir.
Ini kami berharap kepada panja.
Kemudian kami khawatir di beberapa panja sebelumnya.
Nah, ini menurut saya perlu disampaikan juga pada Presiden.
Mampukah kita membebaskan biaya pendidikan dasar semuanya?
Kalau semuanya dibebaskan pendidikan dasar.
9 sampai 12 harus difikskan.
UKT naik, IP naik, PTNBH membebani.
Swasta seperti kemandirian lah gitu.
Kemandirian itu diterjemahkan soalnya komersialisasi.
Nampaknya perlu ada diskusi serius.
Ini di akhir masa jabatan mungkin.
Saya nggak tahu siapa pejabatnya nanti.
Kita ini menganggap pendidikan ini.
APBN harus datang, harus hadir.
Pendidikan murah itu nampaknya.
Tidak ada di negara lain, kayaknya negara lain juga.
Jadi monggo, karena kalau nanti cenderung ke
Itu komersialisasi dan sebagainya, ya sudah.
Jadi mungkin PT Penyedia Jasa Pendidikan Indonesia umpamanya.
Nanti akan tadi revenue atau profit.
Apa segala macam, diskusi itu relevan.
Tapi kalau di sini diskusi revenue,
Diskusi profit apa segala macam.
Bukan kementerian mencari laba.
Ide membuat peta jalan pendidikan.
Kami mohon untuk tidak berhenti.
Kalau bisa sih disempurnakan.
Syukur itu jadi bahan untuk periode yang akan datang.
Karena kami butuh sesungguhnya peta jalan.
Dan seterusnya dan seterusnya tentang pendidikan ini.
Kita mau orientasi ke akademik.
Atau ke profesi atau ke vokasi dan sebagainya.
Akademik berapa persen, profesi berapa persen.
Itu mungkin saya kira rekomendasi dari kementerian sekarang.
Terima kasih Kang Dede, Bapak Ibu sekalian.
Serta seluruh pejabat yang saya hormati, saya banggakan.
Ada 5 hal objektif yang ingin saya sampaikan.
Kita masih merasakan betul gap yang cukup menganga.
Apa yang menjadi policy regulasi yang sudah dikeluarkan.
Dengan pelaksanaan di lapangan yang dikeluarkan.
Keputusannya oleh para rektor kita.
Saya sendiri menyimpulkan bahwa.
Ketika keputusan kenaikan ini sudah diambil oleh rektorat.
Berarti mungkin sudah dapat persetujuan.
Dari pihak Kemendikbudristek.
Kalau memang sudah dapat persetujuan.
Kita pegang teguh komitmen Pak Menteri.
Untuk melakukan peninjauan ulang.
Ketika didapati berbagai persoalan.
Dan dilakukan perbaikan ke depan.
Itu yang pertama yang ingin kami sampaikan.
Tuntutan masa depan kita semakin berat.
Komitmen Pak Menteri tadi menyangkut soal.
Pada tahun-tahun yang akan datang.
Akan menjadi catatan penting dalam forum ini.
Walaupun tidak akan menyelesaikan dari berbagai keseluruhan.
Persoalan yang sedang kita hadapi bersama.
Tapi poin ini menjadi komitmen kita bersama bahwa.
Kenaikan kuota KIP di masa-masa yang akan datang terutama.
Pada asumsi RAPBN tahun 2022.
Harus kita perjuangkan bersama-sama.
Ini sebagai bagian untuk mengurai berbagai persoalan.
Menyangkut soal isu kenaikan UKT ini ke depan.
Objektif saya yang ketiga adalah menyangkut soal
Kita semakin relevan untuk menempatkan.
Mandatory spending 20% anggaran pendidikan kita.
Betul-betul Kemendikbud sebagai tuan rumah.
Harus menjadi tuan atas penyelenggaraan dana pendidikan 20.
Paparan sampaikan oleh Bu Sekjen.
Itu menempatkan Kemendikbud tidak sebagai tuan rumah.
Dari penyelenggaraan pendidikan kita.
Yang menjadi tuan rumahnya adalah Kementerian Keuangan.
Yang kalau kita urus-urus kira-kira.
Prosentasenya hampir 19% diurus oleh Kementerian Keuangan.
Kemendikbud hanya 15% dengan angka 98 triliun itu.
Ini tidak baik bagi masa depan pendidikan kita.
Dan kita ingin melalui mandat PP no.
Nomor 18, Mas Menteri, tahun 2020.
Kita dorong seluruh penyelenggaraan pendidikan baik.
Yang diselenggarakan oleh lembaga kementerian yang lain.
Sepenuhnya ada dalam blueprint dan roadmap.
Yang ditetapkan oleh pihak Kemendikbud.
Kita ingin ego sektoral yang masih mewarnai.
Penggunaan anggaran pendidikan kita.
Untuk masa depan pendidikan kita ke depan.
Saya meminta dan semua kita.
Meminta kepada semua forum rektor.
Untuk memastikan semua keluhan.
Yang disampaikan oleh para mahasiswa.
Untuk direspon dan dicarikan solusi.
Dalam rangka untuk memastikan mereka bisa kuliah.
Menempuh jenjang kuliah ini.
Yang terakhir, objektif saya yang kelima.
Saya minta kepada mahasiswa dan orang orang tua.
Jangan takut untuk datang langsung ke kampusnya masing-masing.
Padahal sesungguhnya mereka pada posisi 1 dan 2.
Dalam kategori UKT ini.
Dan saya minta semua kampus bisa memfasilitasi.
Melalui supervisi dari pihak Kemendikbud.
Pada forum yang baik ini saya menghimbau.
Dan kita semua menghimbau kepada semua.
Orang tua siswa dan mahasiswa.
Dan sudah diterima oleh kampusnya masing-masing.
Untuk tidak segan-segan datang mengklarifikasi.
Ada persoalan kategorisasi yang tidak pas.
Dengan status ekonomi yang dimiliki.
Yang terakhir, melalui forum yang baik ini sekali lagi.
UKT ini terjadi di semua kampus.
Itu artinya semua kampus memaknai Permen nomor 2 tahun 2020.
Memberi peluang untuk mereka menaikkan.
Karena itu kita minta dalam forum yang baik ini.
Pak Menteri untuk mempertimbangkan adanya revisi.
Terkait dengan Permen nomor 2 tahun 2020.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima.
Terima kasih, Ketua. Ya, saya pikir anggota semua sudah menyampaikan.
Bentar Bang, giliran saya.
Karena semua sudah menyampaikan dan waktu sangat mepet.
Saya hanya menawarkan pada Mas Menteri.
Apa pun yang dilakukan Kemendikbud.
Rasanya dalam skala normatif sudah baik.
Namun dalam implementasi kebijakan.
Itu asumsi dari setiap tiap kampus berbeda.
Oleh karenanya, saya menawarkan.
Solusi jangka pendek dan jangka panjang.
Solusi jangka pendeknya adalah segera mencabut.
Dan merevisi Permendikbud 02 2024.
Terutama tentang batasan atas biaya.
Yang kedua adalah memberikan solusi orang tua.
Untuk pembiayaan kuliah anak dengan berbagai metode.
Misalnya mencicil ataupun juga yang lainnya.
Dan solusi jangka panjangnya adalah menambahkan.
Untuk mahasiswa-mahasiswa yang mungkin.
Nanti akan terkena pemberatan daripada pembiayaan.
Tentu ini nanti masuk di dalam pembahasan kita.
Itu dari kami, mudah-mudahan bisa direspon Pak Menteri.
Atau Bang Andreas cukup, ada tambahan?
Mau rapat kabinet beliau.
2 menit, Pak Pimpinan.
Karena informasi atau ada masukan yang beredar dari di luar bahwa.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Sedang mempertimbangkan ada skema untuk student loan.
Yang indikasi indikasi awalnya ini kan sudah pernah kita dengar.
Apa yang terjadi di ITB kemarin.
Oleh karena itu mohon penjelasan berkaitan dengan hal ini.
Tapi kami juga mohon untuk sangat hati-hati.
Berkaitan dengan student loan ini.
Karena ya kita tahu dengan pinjaman-pinjaman yang komersial yang sekarang ada.
Untuk kemudian mahasiswa kita tidak terjebak di dalam pinjaman-pinjaman.
Yang menjerat masa depan mereka.
Saya kira ini mohon konfirmasi hal informasi ini.
Saya persilakan Mas Menteri untuk memberikan tanggapan.
Terima kasih anggota Komisi 10 sudah memberi mayoritas masukan.
Tetapi juga beberapa pertanyaan mengenai isu ini.
Untuk mungkin detailnya saya akan persilakan dulu Pak Haris.
Untuk menjawab beberapa pertanyaan yang spesifik berhubungan dengan kebijakan Dikti.
Terima kasih. Izin Pak Mas Menteri.
Jadi mungkin kami coba catat dari.
Tadi disampaikan oleh Pak Putra.
Yang pertama itu terkait sama keluhan terkait dengan kenapa terjadi serentak.
Dan kemudian juga usulan untuk pencabutan.
Tentu kami akan memperhatikan semua masukan ini.
Dan tentu yang tahapan penting ini juga desakan bagaimana kita memastikan agar.
Tadi yang menjadi catatan dari teman-teman semua.
Kami akan memastikan bahwa pelaksanaan di perguruan tinggi.
Benar-benar harus dijalankan sesuai dengan Permendikbud yang ada.
Dan terus terang kami juga intensif.
Dan terakhir kemarin juga kami koordinasi dengan Majelis Rektor.
Dan bahkan terakhir majelis rektor sudah mengeluarkan statement ya.
Bahwa mereka setuju untuk tidak menaikkan.
Mudah-mudahan ini kami juga akan lakukan komunikasi lebih lanjut.
Dan tadi mungkin terkait dengan catatan yang mahasiswa.
Mahasiswa yang gagal mendapatkan ini.
Kami sudah koordinasi langsung dengan Rektor Universitas Riau.
Ini sudah ada progres bahwa sekitar dari 46 yang mengajukan.
Karena mereka harus melakukan pengajuan juga, peninjauan kembali.
Ini sudah 38 dikabulkan.
Jadi saya pikir ini ruang ini terbuka untuk mahasiswa.
Seperti tadi disarankan oleh Pak Huda ya.
Bahwa orang tua untuk tidak takut untuk bisa mengajukan.
Dan peninjauan kembali atas penempatan UKT yang ada.
Tentu ini kami akan komunikasikan dengan beberapa.
Tentu melalui majelis sektor dan juga semua PTN dan PTNBH ini.
Dan memang terkait dengan apa yang menjadi permasalahan ini.
Bahwa kami juga setuju yang tadi disampaikan oleh Pak Nuroji.
Memang kita ada upaya untuk terus meningkatkan APK juga.
Dan bagaimana strategi membuka akses yang tentu bisa melalui berbagai program.
Yang seperti kita gunakan dalam transformasi digital dan sebagainya.
Dan juga terkait dengan hal-hal yang terkait dengan overlap dengan kementerian lain.
Mungkin dari Bu Sekjen nanti bisa menjelaskan.
Dan memang dalam penetapan UKT ada klausul bahwa ini harus memenuhi standar kualitas.
Maka tadi ada poin-poinnya sendiri dalam penetapannya.
Namun saya pikir ini kan tentu memberikan ruang pada mereka yang golongan ekonomi.
Jadi memang ada scalingnya atau pembobotannya ada di faktor keunggulan tadi.
Tentu kita akan memberikan ruang-ruang afirmasi.
Agar mereka yang dari golongan ekonomi kurang ini bisa tetap mengakses pendidikan yang unggul tadi.
Kemudian juga dari Pak Purnomo Sidi tadi kami juga mencatat.
Ini lebih pada bagaimana kementerian untuk bisa terus memperjuangkan dengan tugas sebagai mandatory ini.
Mudah-mudahan ini menjadi catatan bersama.
Dengan Komisi 10 untuk bisa memperjuangkan hal ini.
Dan tadi juga disampaikan oleh Pak Fahmi.
Ini memang animo masyarakat menunjukkan peningkatan yang luar biasa.
Dan tentu kita harus menyambut ya.
Karena memang pendidikan tinggi ini kan merupakan indikasi untuk kita melihat bagaimana indeks competitiveness global.
Jadi ini kita terus harus memperjuangkan ke arah sana.
Kemudian berbagai pasal yang saya pikir tadi perlu penjelasan.
Kami yakin bahwa ruang konsultasi ini yang harus kita buka lebar.
Karena tadi pasal 8 sudah dijelaskan.
Dan tentu dari golongan yang tadi ada terdampak.
Ini mungkin disampaikan golongan menengah.
Terus terang kami juga melihat tadi dari sisi peningkatan UKT dari data yang kami peroleh.
Kita juga akan melakukan check and recheck untuk bisa mengimplementasikan Permendikbud ini dengan baik.
Kemudian tadi juga disampaikan lagi oleh Pak Putra terkait dengan bagaimana ini kemampuan dari perguruan tinggi dalam menafsirkan ini.
Terus terang kami juga tentu melakukan komunikasi secara ini intensif.
Dan kami akan juga memberikan pemahaman karena bagian dari tugas kami.
Agar apa yang dilaksanakan di lapangan juga sesuai dengan aturan apa yang menjadi catatan atau tulisan di Permendikbud itu.
Dan tadi penetapan yang gajinya 2 juta sampai ditetapkan jadi 8 juta.
Saya pikir ini juga akan coba kami cek agar semua implementasi sesuai dengan ruang-ruang.
Yang memberikan kesempatan pada golongan ekonomi yang kurang ini bisa.
Kemudian juga terkait dengan tadi 50 mahasiswa UNRI sudah diselesaikan.
Dan terakhir mungkin dari Pak Zainuddin juga disampaikan di sini.
Kami juga memahami karena pada pelaksanaannya kami terus terang akan coba kembali lagi.
Karena ini catatannya adalah bagaimana implementasi di lapangan.
Kami akan memastikan bahwa semua pelaksanaan dari penetapan.
Dan upaya memberikan ruang pada golongan ekonomi kurang ini bisa terakomodir dengan baik.
Kemudian juga Pak Ari Zamroni ya.
Tadi terkait dengan strategi bagaimana memberikan ruang kepada mahasiswa.
Yang tidak memiliki kemampuan untuk ada ruang mencicil dan sebagainya.
Saya pikir ini nanti juga kami akan sampaikan kepada beberapa rektor.
Karena pada prinsipnya ruang-ruang seperti ini juga tersedia ya.
Dari pengalaman kami di beberapa PTN maupun PTNBH.
Dan saya pikir sama yang catatan dari Pak Fikri terkait dengan tersier.
Kami juga memahami bahwa ini terus terang kita akan coba memanfaatkan.
Bahwa pendidikan ini adalah sesuatu yang utama.
Sehingga kita bisa terus meningkatkan dari sisi kualitas sumber daya manusia Indonesia ke depan.
Dan juga untuk terus meningkatkan.
Dari sisi kualitas dan relevansinya.
Agar tentu kita menghasilkan SDM unggul yang bisa membawa Indonesia maju, Indonesia Emas 2045.
Dan terakhir, lima catatan dari Pak Huda.
Ini tentu akan menjadi perhatian kita semua dari kementerian.
Dan terakhir ini yang mungkin kami highlight juga.
Ruang bagi mahasiswa dan orang tua untuk jangan khawatir atau takut.
Untuk melakukan upaya peninjauan kembali.
Ini akan menjadi catatan kami semua untuk bisa disampaikan dengan para rektor.
Dan terus terang mudah-mudahan karena kami juga cukup intens dengan majelis rektor.
Mudah-mudahan ini bisa dipahami bersama.
Kami punya spirit yang sama agar jangan sampai anak-anak yang tidak memiliki kemampuan secara ekonomi gagal.
Karena permasalahan finansial ini.
Kami coba berusaha untuk memberikan akomodasi.
Kesempatan ini adalah untuk peningkatan kesejahteraan keluarga, bangsa, dan negara.
Itu barangkali yang bisa kami sampaikan.
Kurang lebihnya, terima kasih.
Dan terakhir mungkin dari Pak Dede ya, Ketua tadi.
Yang untuk perhatian jangka pendek dan jangka menengahnya.
Saya pikir itu menjadi catatan kita semua.
Bu Sekjen, silakan klarifikasi mengenai anggaran pendidikan.
Sedikit saja Pak, barangkali untuk klarifikasi terkait dengan pertanyaan Pak Nur Purnamasidi tadi tentang bansos.
Jadi bantuan sosial itu hanya jenis belanjanya saja, Pak.
Jadi di dalam APBN itu mengenal ada 7 jenis belanja.
Belanja pegawai untuk gaji dan sebagainya, kemudian belanja modal yang menghasilkan aset.
Kemudian ada belanja barang, pengeluaran tetapi tidak menghasilkan aset.
Subsidi atau hibah, kemudian ada belanja tak terduga.
Biasanya untuk bencana-bencana, kemudian belanja bunga dan belanja sosial.
Jadi meskipun masuk kategori belanja sosial itu masuk fungsi pendidikan.
Jadi tidak ada hubungannya dengan kesinambungan program itu atau tidak.
Jadi ketika kita menganggap bahwa itu masih penting, prioritas.
Maka tentu itu akan mendapatkan tetap masuk di dalam APBN.
Hanya jenis belanjanya adalah belanja bantuan sosial.
Jadi mungkin kata terakhir dari saya, beberapa poin yang mungkin saya dapatkan adalah.
Poin pertama yang sangat jelas adalah banyak sekali sekarang anggota Komisi
Yang sebenarnya pas mendengar prinsip dasar dari kebijakan ini secara prinsip setuju.
Tetapi seperti yang diberikan masukan dari berbagai anggota.
Implementasi daripada kebijakan ini yang masih perlu disempurnakan.
Karena itu kami sangat setuju dan karena itu kami akan turun ke lapangan.
Kami akan mengevaluasi kembali kenaikan-kenaikan, pertama kenaikan-kenaikan yang tidak wajar.
Itu yang akan pertama kami evaluasi.
Kedua, kami akan memastikan bahwa proses appeal atau naik banding bagi mahasiswa.
Yang mungkin merasa mereka tidak di dalam tangga UKT yang tepat itu terlaksana dengan baik.
Ketiga, untuk melindungi mahasiswa-mahasiswa yang ingin menyuarakan pendapatnya secara tertib.
Untuk melindungi mereka dari misalnya tadi ancaman baik dari dilaporkan ke polisi atau kehilangan atau diancam kehilangan KIPK-nya.
Itu akan menjadi tanggung jawab kami untuk memastikan bahwa itu tidak terjadi.
Ini adalah hak mahasiswa untuk protes, untuk mengkritik, dan juga untuk datang ke DPR untuk bisa.
Ataupun ke kementerian untuk bisa menyuarakan pendapatnya.
Jadi ini penting sekali untuk bisa dilindungi.
Dan keempat adalah terus berjuang untuk bagaimana meningkatkan jumlah KIP.
Kualitas penerimaan KIP dan juga menyelesaikan berbagai macam proses pencairan, proses kriteria.
Dan lain-lain yang sekarang patut disempurnakan.
Sekali lagi, kebijakan ini akan berdampak kepada mahasiswa baru, bukan mahasiswa yang sedang belajar di perguruan tinggi.
Dan tentunya sebelum kami mengevaluasi permennya sendiri, kami akan turun ke lapangan untuk memastikan implementasinya dulu.
Di mana ini bisa salah interpretasi, di mana ini mungkin digunakan untuk agenda-agenda yang lainnya.
Dan itu harus kita pastikan bahwa perlindungan afirmasi kepada mahasiswa.
Dan perlindungan sosial untuk memenuhi hak mereka untuk mendapatkan pendidikan tinggi.
Itu adalah yang pertama harus kita lindungi.
Sekali lagi terima kasih atas masukannya.
Demikian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sebelum pimpinan menyampaikan saya kira hal yang berkaitan pertanyaan atau permohonan konfirmasi tadi yang saya sampaikan yang terakhir
Sebelum pimpinan menyampaikan, saya kira hal.
Yang berkaitan pertanyaan atau permohonan konfirmasi tadi yang saya sampaikan yang terakhir.
Yang berkaitan dengan informasi yang kami dengar berkaitan dengan rencana untuk melakukan student loan.
Untuk saat ini masih dibahas secara internal, Pak. Belum ada detail yang cukup rinci untuk bisa diumumkan.
Saat ini masih wacana tingkatnya adalah untuk berbahas mengenai student loan kan, Pak?
Dan itu masih perlu pembahasan yang cukup panjang dengan Kementerian Keuangan saat ini.
Jadi belum ada keputusan ataupun detail yang cukup bisa saya umumkan sekarang.
Baru tahapan diskusi. Terima kasih.
Student loan itu sebenarnya usulan di sini, kita bilang jangan pinjol dong.
Tapi Himbara bikin sebuah konsep student loan.
Teman-teman yang saya hormati, saya pikir Mas Menteri sudah menyampaikan satu komitmen.
Yang perlu kita apresiasi, kita hargai bahwa akhirnya Mas Menteri menyampaikan bahwa akan mengevaluasi berbagai kebijakan ya.
Ini sebagai bukti bahwa kemitraan kita itu cukup baik.
Dan mudah-mudahan nanti Mas Menteri akan ditanya oleh media tentunya langkah-langkah apa yang harus dilakukan.
Kami akan memberikan draft kesimpulan pada hari ini.
Terhadap penjelasan Mendikbudristek RI, Komisi 10 DPR RI menyampaikan beberapa pandangan sebagai berikut.
Satu, mendesak Kemendikbudristek RI mengkaji PP nomor 8 tahun 2022.
Tentang perubahan atas PP No 48 Tahun 2018.
Tentang pendanaan pendidikan yang diarahkan untuk menjadikan Kemendikbudristek RI sebagai pengampu anggaran fungsi pendidikan.
Kedua, mendesak Kemendikbudristek untuk meninjau kembali substansi Permendikbud nomor 2 tahun 2024 tentang SSBOPTN.
Dengan menekankan evaluasi yang berorientasi kepada kondisi ekonomi keluarga mahasiswa dan akses pendidikan yang terjangkau.
Termasuk sosialisasi dan pendampingan Permendikbud tersebut.
Ketiga, mendesak Kemendikbudristek untuk memastikan PTN menetapkan satuan biaya operasional pendidikan tinggi.
Yang sesuai dengan kondisi ekonomi mahasiswa sesuai amanat pasal 88 Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2012 tentang Pendidikan Tinggi.
Empat, mendesak Kemendikbudristek memberikan ruang dan jaminan kepada mahasiswa untuk dapat menyampaikan peninjauan ulang UKT sesuai perekonomian keluarga dengan
Aman dan lancar, jadi tidak dilaporkan ke pihak keamanan ya, atau dicabut KIP.
Nya dan lain-lain. Kelima.
Mendesak Kemendikbudristek mewajibkan perguruan tinggi memberikan informasi dan peluang yang seluas-luasnya.
Untuk calon mahasiswa mendapatkan KIP kuliah pada proses pendaftaran.
Keenam, mendorong Kemendikbudristek untuk melakukan evaluasi kepada perguruan tinggi yang merealisasikan KIP kuliah tidak sesuai persyaratan dan segera melakukan tindak lanjut terhadap hasil evaluasi.
7. Mendesak Kemendikbudristek RI menyampaikan informasi kepada Komisi 10 DPR RI secara berkala hasil tindak lanjut penyelesaian permasalahan UKT utamanya.
Dalam memastikan PTN menetapkan satuan biaya operasional pendidikan tinggi yang sesuai dengan kondisi ekonomi mahasiswa sesuai amanat pasal 88 Undang-Undang.
Nomor 12 Tahun 2012 tentang Pendidikan Tinggi. Kedelapan, Komisi 10 mengharapkan Kemendikbudristek untuk menyampaikan jawaban tertulis terhadap pertanyaan anggota yang masih.
Memerlukan penjelasan lebih lanjut. Jawaban disampaikan paling lambat tanggal mungkin satu minggu dari sekarang, yaitu tanggal berapa ya? 28.
Demikian kawan-kawan, mohon masukan cukup.
Kalau sudah cukup berarti kita sudah ada kesepakatan masalah UKT ini akan segera ditinjau ulang.
Alhamdulillah, kami apresiasi sebesar-besarnya jam 1.